Kementerian Agama Republik Indonesia dan pemerintah Arab Saudi resmi menyepakati kuota haji 2023 untuk
Indonesia sebanyak 221 ribu jemaah. Kesepakatan ini ditandatangani langsung oleh Menteri Agama.
Yakut Khalil Komas bersama Menteri Haji dan Umroh Arab Saudi, Taufik F. Al-Rabiah di Jeddah pada Minggu.
Waktu setempat. Kuota tersebut terdiri atas 203.320 jemaah haji reguler dan 17.680 jemaah haji.
Khusus. Adapun untuk petugas, tahun ini Indonesia mendapat 4.200 kuota. Selain tentang kuota, kesepakatan
Ini juga mengatur tentang pendaratan pesawat di Jeddah dan Madinah, serta beberapa kebijakan.
Baru terkait pelayanan ibadah haji. Menteri Agama juga mengatakan dalam pembicaraan dengan Menteri
Haji Saudi disepakati tidak adanya batasan usia. Sebagaimana diketahui, karena pandemi,
Pemerintah Arab Saudi membatasi usia jamaah haji. Saat itu, Saudi menerapkan syarat usia
Jemaah haji 2022 di bawah 65 tahun guna meminimalisir penularan COVID-19.